Pangeran Harry dan calon istrinya Meghan Markle tidak sabar untuk menantikan prosesi pernikahan mereka seperti kita.
Dan keduanya juga akan melakukan tur keliling kota dengan mengendarai kereta Ascott Landau.
Usai upacara pernikahan di Kastil Windsor.
Prosesi arak-arakan kereta akan dimulai dari Kastil Windsor sebelum kembali ke Long Walk.
Sebuah jalan setapak yang terkenal yang diapit pohon yang mengarah ke gerbang kastil.
Dalam rilisnya, pihak Istana Kensington menyebut Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Menantikan prosesi itu untuk menyapa warga dan menyampaikan rasa terima kasih mereka.
Kereta Ascot Landau akan ditarik oleh kuda-kuda Windsor Grey.
Kuda-kuda Windsor Grey merupakan kuda khusus kerajaan yang juga menarik kereta raja.
Dan anggota keluarga kerajaan Ratu Victoria di abad ke-19.
Kereta kuda akan dikawal oleh anggota Resimen Kavaleri Rumah Tangga Istana.